Pemerintah DKI Jakarta terus berupaya mengejar target vaksinasi nasional.
Mekanisme baru pun diterapkan.
Jika sebelumnya kelompok lansia harus mendaftar secara daring melalui sistem pemerintah,
Kini warga lansia yang tinggal di ibu kota bisa mendaftar langsung ke puskesmas terdekat.
Untuk mendapatkan layanan vaksin COVID-19.
Mereka cukup membawa kartu tanda penduduk saja.
Cicis, salah satu penerima vaksin COVID-19 yang tinggal di kawasan Pisangan, Jakarta Timur,
Mengaku sangat diuntungkan dengan mekanisme baru ini.
Kakek berusia 64 tahun ini bisa mendapatkan vaksin COVID-19 hanya beberapa langkah dari rumah.
Dan tak perlu berlama-lama mengantri.
Pertama saya kan warga Pisangan Baru Tingkat Matraman.
Dengan adanya penyelenggaraan vaksin ini sangat membantu sekali.
Apalagi jangkauan dari rumah saya sangat dekat sekali.
Puskesmas Matraman, Jakarta Timur adalah salah satu faskes tingkat pertama.
Yang telah menyelenggarakan layanan vaksin COVID-19 sejak sebulan terakhir.
Setiap hari, Puskesmas Matraman melayani sekitar 100 peserta vaksin.
Selama bulan Ramadan, layanan vaksin dimulai pukul 7 pagi hingga pukul 1 siang.
Lansia boleh datang langsung, yang penting dengan syarat adalah umur 60 tahun ke atas.
60 tahun ke atas.
Kemudian membawa KTP DKI, KTP DKI seperti itu.
Kalaupun memang dia tidak ber-KTP DKI.
Tetapi memang domisilinya di Kecamatan Matraman.
Bisa membawa surat keterangan domisili dari RT RW setempat.
Sebenarnya vaksin itu ada dua kegiatan.
Vaksinasi statis itu di dalam gedung.
Kita ada vaksinasi dinamis.
Vaksinasi dinamis itu kegiatan vaksinasi yang mendekatkan atau dilaksanakan.
Mendekat di lokasi domisili dari lansia.
Sesuai dengan lokasi kelurahannya.
Nah, misalnya kan kita ada 6 kelurahan.
Seperti nanti akan dilaksanakan di tanggal 19 Maret.
Vaksinasi lansia dosis kedua di SMA 31.
Nah, di situ kita memang minta bantuan selain SDM nakes kita sendiri.
Dari total 13.000 dosis vaksin yang diterima Kecamatan Matraman.
Pada vaksinasi tahap kedua ini.
Sebanyak 7.000 lansia telah divaksin.
Sementara itu sebanyak 1.500 lansia.
Kini masih dalam status tunda vaksin karena alasan kesehatan.
Mladia Rahma, Warsa, Jakarta.